Mendapatkan pesan berisi kata-kata kasar dan ancaman data pribadinya akan disebar.
Menjadi hal yang harus dihadapi S, seorang guru TK di Malang, Jawa Timur, beberapa waktu terakhir.
Ia bahkan kehilangan pekerjaannya gara-gara dianggap mempermalukan tempatnya bekerja. Aplikasi yang pertama adalah Shopee 3.200. Ketika sudah terbuka,
Semua itu gara-gara S tak mampu membayar utang pinjaman online.
Nekat berhutang untuk membayar uang kuliah.
Akhir tahun 2020 lalu, ia berutang ke 5 aplikasi pinjaman online hingga terkumpul 2,5 juta rupiah.
Ia kelabakan karena utangnya tiba-tiba sudah jatuh tempo dalam waktu 5 hari saja.
Karena panik, S menambal utangnya dengan meminjam lagi ke aplikasi pinjaman online lain hingga total 24 aplikasi.
Utangnya pun melesat beranak pinak hingga mencapai 40 juta rupiah. Tengah langsung di pinjol itu akhirnya saya.
Kasus ini menjadi viral.
Banyak pihak mencoba membantu.
Wali Kota Malang, Sutiaji, memutuskan untuk menemui S.
Dalam pertemuan itu, pemerintah Kota Malang melalui Badan Amil Zakat Nasional Baznas menyatakan akan melunasi utang S.
Sutiaji juga akan mencarikan pekerjaan bagi mantan guru TK itu.
Maka saya udah manggil Baznas ya.
Jadi untuk menyelesaikan itu.
Dan nanti diinventarisir. Ya.
Berapa sih sebetulnya jumlahnya? Ya.
Nanti akan kita take over.
Sehingga sudah tidak ada tanggungan lagi.
Harapan kami memang kita akan membayar yang pokok-pokok saja ya.
Wali Kota Malang meminta masyarakat mengambil pelajaran dari kasus ini.
Hati-hati meminjam uang dari pinjaman online.
Apalagi dari lembaga yang tidak sah.
Karena risiko yang akan ditanggung peminjam tidak sebanding dengan
Uang yang diterima.
Tim Liputan CNN Indonesia.